Komuter Line berhenti di tengah jalan setelah menabrak seorang pria di perlintasan kereta api Bintaro, Pesanggerahan, Jakarta Selatan pada Senin. Diketahui korban merupakan warga Pondok Betung. Korban nekat menerobos palang pintu perlintasan dari arah Pondok Aren menuju Bintaro. Sebelum kejadian, sejumlah warga sudah berusaha untuk meneriaki korban, namun korban tidak mendengarkan.
Saat ini jasad korban sudah dievakuasi ke Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan.
Memakan korban jiwa terjadi di Jalan Danau Sunter Utara, Tanjung Priok, Jakarta Utara. Seorang pengendara motor.
Tewas setelah terlindas bus Transjakarta pada Senin sore.
Korban yang merupakan seorang pria berusia 23 tahun warga Mitra Bahari ini tewas dengan luka.
Di bagian kepala. Keluarga korban yang tiba di lokasi kejadian langsung menutupi jasad korban yang
Tergeletak di pinggir jalan. Menurut keterangan saksi, korban yang juga membonceng penumpang ini.
Dari arah Kelapa Gading menuju ke
Kemayoran. Tiba-tiba terserempet bus Transjakarta yang

Oleh petugas, jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Untuk dilakukan otopsi.
Kendaraan yang terlibat kecelakaan termasuk bus Transjakarta.
Juga diamankan untuk penyelidikan lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sementara itu, video seorang pengendara motor.
Menodongkan pistol kepada pengendara motor lainnya.
Di Jalan Raya Bekasi, Cakung, Jakarta Timur.
Belakangan terungkap pengendara motor ini adalah
Polisi yang mengeluarkan pistol.
Karena diancam pengendara motor lainnya.
Video seorang pria pengendara sepeda motor.
Menodongkan pistol kepada pengendara motor lain ini.
Terekam di Jalan Raya Bekasi, Cakung, Jakarta Timur.
Pada Senin pagi dan langsung viral.
Senin siang, Kapolsek Cakung Kompol.
Syarifah Chaira Sukma menyebut.
Peristiwa itu dipicu ulah.
Seorang pengendara motor yang melawan arus lalu lintas.
Ia malah terus melaju meski sudah ditegur pengendara lain.
Seorang anggota polisi yang melintas menuju Mapolsek.
Juga menegur pelaku karena sepeda motornya disenggol.
Tetapi tersangka pelaku justru mengancam polisi dengan pisau.
Polisi lantas menodongkan pistolnya dan menangkap tersangka.
Setelah ditegur, dia mengancam petugas tersebut.
Dan mengeluarkan pisau.
Dan mengarahkan ke arah perut aparat.
Sehingga diberikan peringatan.
Dan direbut pisau tersebut.
Pelaku dibawa ke kantor polisi.
Hingga Senin malam, pemotor itu masih diperiksa.
Di Mapolsek Cakung, Jakarta Timur.
Stefanus Wangge, Jakarta.